Tindakan tegas akan diberikan oleh Polri terhadap oknum-oknum.
Seperti travel gelap yang membawa para pemudik dengan berbagai modus.
Budi Tanjung, Jakarta.